Sementara Desta, bayi kembar siam dempet perut asal Probolinggo, Minggu malam akhirnya meninggal dunia di Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Desta tidak dapat bertahan hidup akibat kondisinya terus menurun pasca menjalani operasi.
Suasana duka menyelimuti pasangan suami istri Nurul Iman dan Jumani, warga desa Muneng Leres, Kecamatan Sumberasih, Probolinggo pada Senin pagi.
Desta Aminatus Zahroh, salah satu bayi kembar siam dempet tali pusar, akhirnya meninggal dunia di Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya pada Minggu malam.
Sebelum meninggal, Desta menjalani operasi dua kali. Operasi pertama pemisahan dan yang kedua adalah operasi usus yang bocor.
Hanya saja kondisi Desta selama dalam perawatan medis tidaklah sebagus kondisi Desti, saudaranya.
Hingga akhirnya Desta meninggal akibat adanya kelainan fungsi jantung dan usus robek.
Dengan kenyataan ini, Nurul Iman, ayah bayi, hanya bisa pasrah dan merelakan kepergian sang buah hatinya tersebut.
Kami sudah berusaha, dokter juga sudah berusaha, namun Tuhan berkata lain, Tuhan sudah berkehendak lain.
Mungkin harapannya untuk yang hidup, Pak.
Untuk yang satunya kami berharap bisa sehat.
Usai disolatkan, akhirnya Desta dimakamkan di pemakaman umum desa setempat.
Sementara ayah sang bayi berharap tim medis terus berjuang menyelamatkan Desti, saudara Desta, yang saat ini masih dalam perawatan intensif.
Hingga kini kondisi Desti masih stabil dan terus mengkonsumsi.
dia terus mengkonsumsi asi dari ibunya